Urusan gua. Lu urusannya naikin layangan. Udah, sini ah, gue yang naikin, baru lu yang ngontrol. Begini doang.
Satu emak, lima anak, ade mantu, ade cucu, ade juga yang lainnya. Satu, dua, tiga. Nah, ini baru nih. Satu.
Jangan begitu. Udah Ya, bagus lo pada ribut aja depan emak ya. Lecek lo. Ini ada emak lo pada ribut ya. Nggak.
Ada emak gimana? Lu pengen nggak ada emak ya? Ributnya bebas ya? Lu kagak kesianan sama emak apa? Lu kagak kesianan sama apa lu yang di kuburan, hah? Om, aku nggak jadi pindah. Aku nggak jadi pindah. Iya. Engkong, Memet gak.
Gendong. Tenang, ntar Kong cari sekop dulu. Aduh.
Tenang, pokoknya kalian semua tetap cucu kesayangan kau. Ayo.
Kita tes dulu. Ayo. Engkong, Kakila, Amaliki, Pati, satu atap, lima keluarga. Bang Memet, Kompak, satu atap, lima keluarga. Semuanya sayang emak. Emak, emak, emak, emak. I love you, emak.
Bos, apa agenda kita hari ini? Eh.
Dul, I'm sorry nih ya. Saya gue nih nanya, gue kan bosnya, lo anak buahnya. Keluarin buku agenda jadwal kita hari ini.
Pagi sampai jam 9 pagi kita itu olahraga sepeda. Nah, pas banget tuh, kena matahari jadi sehat badan.
Dari jam 9 pagi sampai jam 12 siang.
Ngerjain orang.
Jam 12 sampai jam 3 apa ini?
Bikin orang kesel.
Dari jam 3 sampai jam 5 ngapain? Bikin orang marah.
Oh my God. Terus kita nggak ada jadwal makan gitu?
Nggak ada. Terus nanti gua lemes dong, gak makan. Gimana sih lu? Kan dari kamusnya.
Lah, kenapa lu yang marah? Yaudah deh, ayo. Lanjut, lanjut, lanjut.
Oh. Nggak usah pakai bunyi, kan yang main layangannya. Udah, bikin semangat, Joy. Ulur dulu, ulur dulu, ulur dulu. Ulur, ulur, ulur, ulur.
1, 2, beset, bet. Cat. Ya. 1-0. No, no, no. Lo yang kanan, kanan. Kanan, set. Nah.
Siap-siap. Tarik, tarik, tarik, ulur, ulur, ulur.
Lajangan. Udah bunyi. Nono lihat yang Lu. Oh, iya.
Daripada ngoceh mulu kayak lakbert, mendingan gulungin benang memet nih.
Lu berani nyuruh ngkong lo?
Aduh, kan kita satu tim. CS CS.
Ngapain berhenti, Bos?
Besar masjid.
Kok makin kenceng ya Benang Memet?
Tadi kata lo suruh tarik.
7 sampai jam 9 main sepeda.
Yaudah, kalau kayak gitu gue revisi.
Nggak boleh lah.
Loh, kenapa nggak boleh?
Ini schedule gue yang buat.
Peraturan gue yang buat.
Iya dah, suka-suka lu.
Emak, emak, emak. Otak sama benang ngepas.
Aduh, dikit dong.
Nah, yang itu tuh.
satu dua tiga tarik
Kalau udah begini nih, Met.
Ada yang ngajakin ngadu, hajar semua.
Nggak usah begitu, satu tangan aja. Oke.
Sombong dikit udah 5.
Mutusin lima benang layangan.
Oh, itu lima yang kelihatan.
Yang nggak kelihatan ya, Gamer?
Gak tahu siapa yang mutusin.
Sekarang kita beradu.
Dul, jangan main di situ.
Sini bawa sampah.
Sembarangan aja.
Kok bisa nggak ada ya?
Perasaan aku taruh sini kok.
Bang Memo!
Dipanggil kok gak nyaut sih.
Ke mana sih orang kok dicariin gak nyaut?
Duit lu kan duit gue juga yang gue kasih sama lu.
Terus kalau bukan abang siapa?
Itu uang Munah simpan di dalam lemari.
Di rumah ini.
Di rumah ini ada tuyul.
Emangnya.
Kita bakal menang.
Ya yakin lah, ya diyakin yakinin.
Muka bos mau taruh di mana, Dul? Gimana sih?
Gimana cara menangin ya, Bos?
Udah kalau menangin urusan gua.
Lu urusannya naikin layangan.
Udah, sini ah, gue naikin.
Lima anak, ade mantu.
Ya ilah gua disuruh-suruh lagi.
Siapa sih ini yang jadi bos dah?
Misi pertama selesai.
Lu bisa nurunin ilmu gua.
Ulur, ulur.
Makan yang benar.
Lu kira menang itu gampang?
Aduh, tuh yang sono nggak mau narik nih.
Met, lu parah lu, Met.
Lu nggak bisa mainnya lu, Met.
Tapi kan putusnya panjang, Joy.
Sekarang sono lo kejar.
Ngapain dikejar?
Eh, itu benang-benang mah.
Ya elah, segitunya banget sama benda.
Iya.
Gue punya satu pasukan yang istimewa.
Muna nggak percaya gitu-gituan.
Ini apa-apaan sih?
Ya ada sih, padahal tuyulnya ke salon, yang. Oh.
Berarti aku miara temennya Uuk dong.
Gua gak pernah main sama tuyul.
Di sini itu kayaknya ada maling.
Mbak Munah tuh bukan hilang duitnya.
Mungkin Mbak Muna keselip kali itu.
Gak mungkin keselip, Be.
Wong aku uang receh aja inget nyimpennya di mana.
Ya, saking ingetnya tuh kagak ada yang tahu tuh di mana.
Kamu ngatain aku pelit toh, Be?
Yaudah, pokoknya nih Mbak Muna tuh jangan asal nuduh.
Kan di mari banyak orang.
Nah, bener tuh.
Nih, ingat kata Rasulullah, ya.
Jangan kalian berprasangka.
Karena prasangka itu adalah ungkapan yang paling buruk.
Ingat tuh, ya.
Dan jangan kalian mencari-cari aib orang lain.
Dan jangan pula kalian saling menebar kebencian.
Dan jadilah kalian orang-orang.
Bang Kei, emangnya aibnya siapa yang dibuka-buka?